Fathia selesai diperiksa oleh penyidik Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Metro Jaya pada Selasa siang.
Ia diperiksa sebagai saksi terlapor dalam kasus dugaan pencemaran nama baik.
Yang dilaporkan Menko Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Dalam pemeriksaan, Fatia menyatakan konten YouTube berjudul
Ada Lord Luhut di balik relasi ekonomi Ops Militer Intan Jaya.
Merupakan hasil riset dan tidak asal bicara.
Ia menilai hal itu merupakan bentuk kepentingan publik yang harus dibuka seluas-luasnya.
Sementara itu, Fatia turut menanggapi pernyataan Luhut yang menyebut
Akan memproses kasus ini hingga ke pengadilan.
Ia mengaku siap hingga ke meja hijau karena telah menyiapkan data sebelumnya.
Sebelumnya, aktivis hak asasi manusia Haris Azhar sudah lebih dahulu diperiksa oleh penyidik.
Ditreskrimsus Polda Metro Jaya sebagai terlapor dalam laporan Luhut Binsar Panjaitan.